Perayaan Hari Kemerdekaan bagi warga maupun para pelaku usaha mikro kecil menengah atau UMKM.
Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Jambi, dimeriahkan dengan lomba menjahit masker merah putih. Para
Peserta terlebih dahulu mengirim 3 lembar masker merah putih dengan berbagai kreasi.
Maupun video bukti pembuatannya. Akhirnya, 15 dari 60 peserta dapat mengikuti lomba secara langsung.
Di lapangan Mapolres Tanjab Barat. Menggunakan mesin jahit manual dengan waktu 15 menit, para
Finalis mesti bertarung membuat satu lembar masker yang bahannya dibawa peserta sendiri.
Peserta memulai menjahit masker yang diawasi dan dinilai langsung 4 juri. Dari 5 orang.
Finalis, tiga di antaranya dinyatakan sebagai juara. Sarwi, juara pertama, merupakan seorang
Tukang jahit di Desa Batang Asam, desa terpencil di Kabupaten Tanjung Jabung Barat.
Ia berhak mendapat hadiah utama berupa uang pembinaan, piagam, bahkan mendapat pesanan 100 lembar.
Masker merah putih. Menurut Sarwi, menang lomba sangat membantu meningkatkan perekonomiannya dengan
Banyaknya pesanan masker. Insya Allah itu pasti akan terbantu. Masalahnya dengan ini otomatis orang
Banyak yang mau pesan masker sama kita. Ini untuk alhamdulillah, terima kasih Bapak Kapolres yang telah.
Yang akan dibagikan kepada masyarakat untuk penanggulangan pandemi COVID ini. Lomba ini digelar.
Guna mendorong bangkitnya UMKM di tengah pandemi. Karenanya, para pemenang akan mendapat pesanan.
Masker sedikitnya 100 lembar. Masker tersebut akan dibagikan secara gratis kepada warga.
Secara ekonomi kita berharap para peserta ini kan rata-rata UMKM dengan para pemenang yang tadi diumumkan.
Kita juga menginisiasi untuk memesan masker kepada para pemenang, kurang lebih 100 masker setiap pemenang, dan nanti akan kita bagikan.
Mudah-mudahan ini bisa mendorong UMKM kita untuk bangkit di masa pandemi ini untuk meningkatkan produktivitas sehingga meningkatkan kegiatan ekonomi sehingga menjaga ketahanan.
Yang menjadi penilaian bagi pemenang lomba jahit masker adalah masker yang memenuhi standar protokol kesehatan, kreasi yang tidak berlebihan, murah, hingga dapat diproduksi massal. Tim Liputan.